Angelin Natania, korban pembunuhan yang jasadnya dimasukkan dalam koper.
Dan dibuang di Jurang Pacet, Mojokerto.
Sabtu siang menjalani proses kremasi di rumah krematorium Eka Praya.
Kembang Kuning, Surabaya.
Suasana duka pun begitu terasa.
Hana Maria, ibu korban, terus menangis meratapi kepergian anak keduanya itu.
Bambang Sunario, ayah korban, berharap proses hukum terhadap pelaku pembunuhan sadis putrinya.
yang tak lain adalah guru les musik korban.
Terus dikawal agar mendapat hukuman yang setimpal.
Harapan saya ya semoga kasus ini tetap dibantu dikawal untuk kita keluarga.
Supaya memperoleh sesuatu.
Itu yang balasan yang setimpal bagi pelakunya.
Sebelumnya, Rabu sore 7 Juni lalu,
Warga Taman Hutan Raya Raden Suryo.
Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Digegerkan dengan penemuan sesosok jasad wanita dalam koper.
Di jurang Blok Gajah Mungkur di kedalaman 20 meter.
Belakangan diketahui jasad tersebut bernama Angelin Natania,
Tahun, seorang mahasiswi semester akhir.
Fakultas Hukum Universitas Surabaya.
Warga Kelurahan Rungkut, Kota Surabaya.
Yang sempat dilaporkan hilang oleh keluarganya sejak 3 Mei 2023.
Tak lama berselang, polisi menangkap terduga pelaku berinisial RBA.
Yang tak lain adalah guru les musik korban di kawasan Pujon, Malang.
Dalam gelar perkara pada Jumat sore,
Polisi menyebut tersangka dan korban mempunyai hubungan khusus.
Namun beda keyakinan.
pertanyaan yang terjadi pada hari ini
Keduanya janjian bertemu pada Sabtu 3 Mei silam.
Tepat di hari korban dilaporkan hilang oleh keluarganya.
RBA berusaha merayu korban untuk menggadaikan minibus milik kakak korban.
Dengan alasan untuk buka usaha di Pacitan.
Jumat 5 Mei keduanya bertengkar hebat karena gagal menggadaikan mobil.
Dalam pertengkaran ini, tersangka mengaku sakit hati setelah dimaki-maki korban.
Hingga nekat mencekik, membekap dan mengikat korban hingga tewas.
Tersangka kemudian mengambil koper di rumah orang tuanya.
Dan membeli plastik untuk membungkus mayat korban.
Pada malam hari, koper berisi jenazah korban selanjutnya dibuang.
Di Jurang Gajah Mungkur, Pacet, Mojokerto.
Kasus ini masih terus didalami oleh aparat Polrestabes Surabaya.
Kuat dugaan motif tersangka adalah untuk menguasai harta korban karena terlilit utang.
Tim Liputan CNN Indonesia.